Kalau si Agus Rimba tuh kelihatannya bukan orang sembarangan.
Dia nggak pernah emosi.
Dia selalu tenang.
Orang yang akan.
Apa yang lo mau di luar.
Jangan sok tau.
Terus digantiin sama Sal.
Oh iya, aku belum cerita ya.
Waktu itu Rena lagi butuh.
Perhatian aku banget, Mas.
Rena lagi bermasalah.
Akhirnya mama mengusulkan untuk.
Tapi untungnya kamu juga punya tim yang hebat kok.
Tim-tim kamu yang ngebantu saat aku juga lagi nggak bisa.
Belum lagi ngurusin kantor.
Masa sih aku hebat?
kalau kan sekarang ada kamu
Askara dulu ya.
g ada apa emang
Itu.
kita seperti orang campuran
kita lebih baik
Dia ngancurin hidup Elsa.
Bukan cuma neror-neror doang.
Lu kenal Agus Rimba?
Lo kenal sama Agus Rimba?
Siapa sih nggak kenal sama Agus Rimba?
Lumayan terkenal dia.
Kaki tangannya juga banyak.
Dan dia juga punya.
Tangan kanan yang hebat.
Jadi Agus Rimba itu.
Makasih, Pak.
Gua udah tahu Elsa di mana.
Dan gue udah pernah teror dia.
Anak buah gue.
Sempat mau nabrak dia.
Dia berhasil menghindar.
Walaupun gue.
Di waktu gue ada kendala.
Padahal kalau gue mau.
Gak peduli sama urusan lo.
Tuh, sekarang lo ada di dalam.
Lo denger ya?
Sidang keputusan.
Dan gue.
Yakin.
Hukuman gue pasti berat.
Lo kasih Elsa ganjarannya.
Mending gue cabut.
Gue udah tahu.
Gue belum selesai ngomong ya.
Jangan main cabut gitu aja.
Mending gue cabut.
Kalau si Agus Rimba tuh kelihatannya bukan orang sembarangan.
Dia nggak pernah emosi.
Dia selalu tenang.
Orang yang akan menjalankan apa yang lo mau.
Di luar. Udah, ya.
Jangan sok.
jangan sok tau
dan jangan kebaikan aja
Gue mau istirahat dulu.
Gue agak takut juga sih.
Buat ngadapin keputusan hukuman gue nanti.
Padahal gue cuma pengen balas dendam ke Elsa.
Masa gitu aja susah.
Jadi, Agus Rimba terlibat dalam masalah-masalah di luar sana.
Dia yang bantu Ricky membalas dendam orang yang membuat dia dipenjara.
Gue harus kasih tahu Randy ini.
Tiap kamu pulang kok mukanya lemas.
Kayak banyak pikiran gitu.
Mama tahu kita lagi ada masalah.
Memangnya belum ada titik terangnya.
Jalan keluar dari masalah kamu itu.
Bikin mama kepikiran.
Wah, ada tamu kayaknya.
Aku kamar dulu mau mandi ma ya.
Tante bener-bener kaget loh tiba-tiba kamu datang ke sini.
Kita tuh udah lama gak ketemu ya.
Ada apa sih, Sienna, kok kamu datang ke sini?
Ada yang mau aku obrolin, Tante, di sini.
Oh, Tante boleh tahu nggak mengenai apa?
Aduh, maaf ya sebenarnya.
Nggak seharusnya ya tante nanya.
Pasti kamu mau ketemu Nino kan?
Ninonya sih ada.
Tadi baru pulang dari kantor tapi masih mandi.
Ya udah, gak apa-apa, saya tungguin aja, Tante. Tante.
Mau minum panas atau dingin?
Kamu bikin belanja.
Iya, Bu. Tadi Kiki ngasih tahu saya.
Lagi pada belanja di mari.
Jadi saya langsung nyusul kemari.
Sus cantik.
Mbak Mirna ngapain ke sini?
bukannya mbak mirna itu pergi ke acara son
Kalian sih mencurigakan ya, cuman eh.
Bener kata Rena.
Saya jarang sekali ngeliat kamu berdandan seperti ini.
Cantik loh pakai rok.
Kemarin kan izin sama bu bos.
Saya ada acara keluarga.
Jadi agak rapi.
Sering-sering kayak gini juga oke sih.
Jangan, Bu, ribet. Acara keluar.
Kan terus gimana tuh ceritanya itu ya?
Kan Kiki penasaran sama ibu juga penasaran pasti.